Sebelumnya, ratusan warga Natuna Kepulauan Riau menghadang kedatangan warga negara Indonesia dari Tiongkok di Bandara Raden Sadjad Ranai Natuna pada Minggu pagi.
Penghadangan dilakukan karena warga khawatir ratusan WNI yang baru dievakuasi dari Tiongkok akan membawa virus penyakit pneumonia Wuhan jika dikarantina di Natuna.
Inilah video amatir dari warga di Kecamatan Pulau Laut Natuna yang menolak kedatangan ratusan WNI dari Tiongkok untuk dikarantina di Natuna pada Minggu pagi.
Warga kini sedang bersiap menghadang kedatangan ratusan WNI dari Tiongkok tersebut di Bandara Raden Sadjad Ranai.
Namun aksi warga ini dikawal ketat oleh pihak keamanan baik Polri maupun TNI di pintu masuk bandara.
Saat ini aksi penolakan dan penghadangan masih berlangsung.
Warga Natuna melakukan aksi demonstrasi di depan Bandara Raden Sadjad Natuna terkait dengan kedatangan warga negara Indonesia asal Wuhan.
Dan kita telah terhubung melalui sambungan telepon dengan salah satu warga Natuna, Bapak Ropihudin Pelaut.
Selamat siang Bapak Ropihudin, bisa mendengar suara kami?
Ya Bu, selamat siang.
Ya, Bapak Ropihudin, bisa diinformasikan saat ini posisi
Atau lokasi tempat Bapak berada di mana?
Lokasi tepatnya di kantor DPRD Kabupaten Natuna.
Pak Ropihudin, apakah Bapak mengikuti aksi yang dilakukan di gedung DPRD atau di kawasan DPRD di sana?
Ya, saya mengikutinya semenjak 2 malam yang telah berlalu. 2 malam yang telah berlalu.
Pak Ropiudin, apa aspirasi yang Anda sampaikan di sana?
Yang jelas sudah menyatakan sikap semenjak dari awal.
Bahwasanya seluruh masyarakat Kabupaten Natuna menolak agenda dari pusat.
Untuk menjadikan Natuna sebagai lokasi karantina yang berasal dari Cina.
Pak Ropihudin, sebelumnya pemerintah juga sudah menyatakan begitu berulang kali.
Melalui Menteri Luar Negeri dan Menteri Kesehatan bahwa memang sudah dilakukan proses screening.
Terhadap para warga negara Indonesia yang dipulangkan begitu dari Tiongkok menuju ke Indonesia.
Dan proses screening ini sendiri dilangsungkan dengan begitu ketat.
Sesuai dengan standar Organisasi Kesehatan Dunia begitu.
Bagaimana Bapak tanggapannya atau menyikapinya?
Yang jelas seperti ini, bukan?
Seandainya kalau memang sudah dinyatakan demikian.
Mengapa lokasinya diletakkan di Natuna, bukan di Jakarta?
Karena di Natuna ini pertama fasilitas kesehatannya sangat minim.
Dan belum ada jaminan apakah keluarga tersebut sudah dipastikan terbebas atau belum.
Jadi kesimpulannya masyarakat yang berada di sekitaran Natuna ini.
Sangat resah dan gelisah.
Oke, seperti itu, Bu. Ya.
Tapi Pak Ropihudin kan ini alasannya kemanusiaan begitu.
Jika kita juga tahu bahwa sebagian besar warga negara Indonesia.
Bahkan kalau boleh bisa dikatakan hampir seluruhnya yang diangkut adalah mahasiswa begitu Pak, mahasiswa Indonesia.
Dan tentunya ini alasan kemanusiaan begitu.
Apakah mungkin Pak Ropiudin tidak mempertimbangkan faktor itu, Pak? Oke. Dan dia Bu, gini Bu. Selama ini masyarakat Kabupaten Natuna sangat menjunjung alasan kemanusiaan ya Bu kan. Kecuali misal korban bencana alam, korban tsunami, itu masyarakat Kabupaten
Di Natuna yang letaknya jauh nun di ujung utara seperti itu.
Kenapa bukan di daerah yang dekat-dekat yang mempunyai
Fasilitas yang lebih lengkap.
Ini bukan istilahnya itu masalah kemanusiaan, Bu.
Kecuali korban bencana alam, tsunami dan sepertinya, Bu.
Atau mungkin itu Bu yang bisa saya sampaikan.
Lalu Pak Ropihudin, suka atau tidak suka begini, dalam waktu beberapa jam.
Begitu warga negara Indonesia ini akan tiba begitu di daerah Bapak.
Sudah tiba bahkan kabarnya, informasi terbaru yang kami dapatkan.
Lalu apa langkah yang akan dilakukan warga, Pak, selanjutnya?
Yang jelas sekarang ini masyarakat sedang melakukan dialog.
Dengan anggota DPRD Kabupaten Natuna untuk melakukan hal-hal.
Yang bisa dilakukan seperti misalnya mencegah.
Supaya virus tersebut tidak mencemar gitu, Bu.
Berarti warga mengharapkan agar karantina ini betul-betul.
Dijalankan dengan begitu ketat.
Agar virusnya tidak menyebar begitu ya Pak ya ke warga di sana begitu ya?
Yang jelas kan sekarang kan mau kita cegah pun.
Yang orang itu pun sudah berada di Kabupaten Natuna kan.
Otomatis untuk langkah selanjutnya itu mengantisipasi kan gitu kan.
Baik, terima kasih Bapak Ropihudin.
Kecamatan Pulau Laut, Natuna, Kepulauan Riau sudah bergabung bersama kami.
Di CNN Indonesia News Report, Pak.